saya rasa bisa ya memang harus betul betul dilakukan untuk itu
Molekular ini kan kemudian kemarin tidak dipilih Indonesia, tapi chance itu masih bisa ada tidak? Maksudnya kesempatan untuk mendatangkan alat itu dan lain sebagainya itu kan bisa kan sekarang, Dok? Saya rasa bisa, ya. Memang harus betul-betul dilakukan untuk itu, karena itu salah satu cara yang lebih cepat untuk mendeteksi.
Karena waktunya dan loadingnya yang rumah laboratorium rujukan itu.
Tidak bisa menerima berbagai rujukan dari berbagai rumah sakit.
Sehingga waktunya akan menjadi lebih lama.
Tetapi kalau ada rapid molekuler PCR test tersebut,
Di beberapa rumah sakit yang sudah ditunjuk akan menjadi lebih cepat.
Nanti dikonfirmasi ulang dengan swab sebagai konfirmasi.
Tetapi pemeriksaan itu akan mempercepat lebih dini.
Sehingga deteksi terhadap PDP lebih cepat sehingga dia bisa ditangani lebih dulu.
Oke, dalam beberapa hari terakhir mungkin Dr. Agus dan juga Ibu Lia.
Mungkin mendengar atau mungkin melihat sendiri ada beberapa tautan berita.
Terkait orang yang kemudian pasien meninggal dunia.
Status pada saat meninggal dunia itu.
Adalah PDP, ada juga yang statusnya suspek.
Tapi mengalami kesusahan, kesulitan, dan kebingungan.
Datang ke beberapa rumah sakit.
Mengalami beberapa diagnosa yang berbeda.
Disampaikan mereka di discharge dari rumah sakit.
Jadi sebenarnya sekarang apa sih yang terjadi?
Kalau dari sisi rumah sakit dan dari sisi dokter.
Saya ke Bu Lia dulu. Apa yang sebenarnya terjadi sekarang, Bu Lia, sebenarnya?
Ada orang yang misalnya datang ke rumah sakit A.
Langsung diminta untuk sudah kondisinya menunjukkan gejala.
Dikatakan ODP dan segala macam.
Sekalipun memang ada imbauan untuk isolasi mandiri katakan.
Tapi kondisinya sudah cukup parah.
Kemudian diminta oleh rumah sakit untuk buru-buru dipindahkan ke rumah sakit lain.
Itu kan sebenarnya kalau misalnya awal-awal mungkin bisa dikatakan.
Ah, itu hoax, itu tidak ada.
Tapi semakin ke sini semakin banyak orang yang bercerita soal itu.
Baik, Mbak Putri.
Jadi memang dilema sekali, Mbak Putri.
Jadi artinya kami juga dari Persi ini sering sekali menerima laporan.
Bahwa kesulitan dalam mencari rujukan.
Pada pasien-pasien dengan keluhan yang mungkin bisa jadi kita sebut.
Bisa jadi PDP ya.
Nah, ini biasanya itu kan membutuhkan ruang isolasi.
Nah, kebanyakan rumah sakit saat ini mempunyai ruang isolasi terbatas.
Dan kalau kita tahu bahwa rumah sakit rujukan yang
Sudah ditunjuk, saat ini sudah boleh dikata penuh dan harus menunggu sampai masa inkubasinya itu hilang. Jadi artinya.
Harus ada pemeriksaan dua kali yang menyatakan negatif. Jadi satu pasien kalau dirawat di sebuah rumah sakit.

Tidak ada dalam pasien.
Nah, ini yang menyebabkan.
Menjadi panjang.
Nah, ini makanya kenapa tadi saya setuju.
Dengan Dokter Agus bahwa seharusnya.
Memang kita lebih cepat lagi untuk.
Mengeluarkan hasil pemeriksaan laboratorium.
Cara ya. Contoh misalnya.
Untuk screening saja di Singapura.
Tes per 1 juta penduduk.
Per 1 juta penduduk. Di Indonesia.
Hanya 12 tes per 1 juta penduduk.
Iya, 12 tes per sejuta penduduk.
Jadi ini sangat rendah sekali sehingga.
Begitu masuk ke rumah sakit.
Yang sekarang ini kita memang.
Satu, kita harus menunggu.
Sampai hasilnya dia negatif.
Dengan ada prosedurnya, jadi tentu.
Tidak satu kali, tapi harus dua kali.
Kemudian juga pasien-pasien.
Yang gejalanya mungkin tidak berat.
Tetapi sudah menunjukkan.
Positif sehingga dia harus.
Menunggu juga, itu akan memenuhi.
Kami menghimbau sebetulnya apakah bisa.
Misalnya kita betul-betul bisa screening cepat.
Maka rumah sakit langsung bisa memutuskan.
Apakah pasien ini masuk isolasi?
Atau tidak masuk isolasi.
Atau kalau misalnya memang.
Waktu baru datang itu juga sudah kita bisa.
Lakukan dengan segera pemeriksaannya.
Itu juga akan membantu klinisi untuk.
Nah, ini juga dirasakan.
Oleh kami, rumah sakit-rumah sakit.
Dan alhamdulillah hari ini.
Kami baru mulai mendapatkan.
Yang dibagikan oleh pemerintah.
Walaupun jumlahnya ya.
Kami mendapatkan sekitar 60.
Tes per rumah sakit.
Hanya di rumah sakit rujukan kan ya Ibu ya?
Ya, jadi artinya.
Yang dibagikan kelihatannya prioritasnya.
Adalah rumah sakit yang
Sudah merawat pasien yang
Sudah ada positifnya.
Kan rumah sakit rujukan itu kan juga terbatas ya.
Tidak semua di Jakarta juga memang.
Sudah ditambah lagi ada 32.
Dan sebagainya juga tambah banyak sih.
Cuma ya itu tadi bahwa kami sangat membutuhkan.
Nah, untuk pasien-pasien yang memang
Masih belum dapat tempat, saat ini pun.
Sulit buat kami menggoyang.
Menggeser karena memang sudah full.
Di tempat tempat tersebut.
Yang non COVID tentu harus juga.
Digeser lagi ke tempat lain.
Oke, sebenarnya tidak hanya itu.
Setelah jeda, kita sekarang jeda dulu Bu Lia.
Nanti setelah jeda saya akan menanyakan.
Sebenarnya apakah semua rumah sakit
Sudah mengerti, sudah mengetahui protokol.
Yang harus dilakukan.
Karena ada di media sosial ada yang mengatakan.
Datang ke rumah sakit dan terlihat.
Tidak mengerti bagaimana menerima.
Seorang pasien dengan status PDP.
Nanti setelah jeda, Ibu Lia, kita bahas.
Dan juga Dr. Agus.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih bersama Ibu Lia Gardenia Partakusuma, Sekjen Persi.
Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia melalui Skype.
Dan juga Dr. Agus Dwi Susanto.
Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Melalui sambungan telepon.
Saya ke Ibu Lia dulu.
Saya ingin konfirmasi.
Beberapa hal, Bu Lia.
Yang beberapa hari terakhir beredar.
Baik di media sosial.
Sudah juga diangkat di media online.
Ada beberapa rumah sakit yang tidak tahu.
Harus bagaimana menangani pasien PDP.
Bahkan ada pernyataan dari salah di media sosial.
Ada satu rumah sakit di Jakarta.
Di pusat kota.
Bahkan ketika didatangi tidak.
Baru kemudian mengenakan pakaian APD lengkap.
Bingung bagaimana pendekatan seperti apa yang harus dilakukan.
Bingung merujuk pasien ke mana.
Itu sebenarnya bagaimana, Bu Lia?
Apakah semua rumah sakit sudah memiliki persepsi yang sama?
Ini peristiwa di Jakarta.
Saya tidak membayangkan apa yang terjadi di daerah, Bu Lia.
Jadi Mbak Putri, memang saat ini yang kami lakukan dari Persi.
Adalah kita melakukan sosialisasi kepada rumah sakit-rumah sakit.
Yang artinya bisa berkomunikasi.
Karena komunikasi ini kita lakukan lewat webinar saat ini.
Dan juga adanya edaran-edaran lewat asosiasi.
Nah, kemudian yang kita tekankan sebetulnya adalah mulai dari triase.
Nah, tetapi untuk diketahui, pertama adalah masalah alat pelindung diri.
Itu memang belum semua rumah sakit itu memiliki jumlah yang cukup.
Untuk.
Menggunakan APD ini.
Nah, jadi yang terjadi adalah pada saat kita kan ada namanya triase.
Nah, triase itu biasanya di garda depan.
Begitu anamnesis menyatakan bahwa ada terduga COVID.
Memang seharusnya dilakukan ada pemilahan.
Artinya pasien tersebut diletakkan atau diminta untuk pergi ke satu ruangan khusus.
Nah, saya tidak tahu apakah memang pada saat tersebut.
Rumah sakit yang didatangi oleh pasien betul-betul tidak tahu.
Apabila memang betul-betul tidak tahu,
Sebetulnya kita bisa menyampaikannya ke Dinas Kesehatan.
Atau mungkin bisa menghubungi Persi juga.
Karena kita inginnya tentu triase ini dilakukan secara baik.
Tapi sekali lagi kalau dinyatakan tentang alat pelindung diri atau baju APD,
Itu terus terang saja kami sendiri rumah sakit besar di Jakarta.
Gitu. Jadi tidak mungkin kita semuanya itu menggunakan.
APD lengkap dari depan di seluruh rumah sakit.
Itu pasti akan ada yang tidak menggunakan APD mungkin.
Atau hanya menggunakan yang minimal yaitu masker.
Sulit sekali saat ini kita mencari masker yang harganya pun naik sampai mungkin sekitar 10 kali lipat.
Tapi titipan dari kami, dari Persi adalah selalu untuk meminta rumah sakit-rumah sakit.
Selalu mempunyai triase yang baiklah secara prosedur.
Karena itu sangat menentukan ya, proses triase itu kan, identifikasi itu sangat menentukan ya, Bu Lia.
Dan itu juga nanti berlapis lagi.
Berlapis lagi setelah nanti ada artinya pertanyaan-pertanyaan yang mengarah kepada pasien COVID-19 ini.
Maka nanti akan ada dokter yang menanyakan.
Jadi biasanya triase itu memang perawat, tetapi yang sudah dibekali dengan pengetahuan mengenai COVID itu seperti apa.
Nah, nanti dokter akan datang ke layer berikutnya.
Nah, itulah yang akan ditanya dan sebagainya dilakukan pemeriksaan.
Biasanya akan dilakukan pemeriksaan darah dan pemeriksaan radiologi, pemeriksaan foto ronsen.
Nah, setelah itu barulah bisa ditentukan apakah harus dirawat ataukah boleh pulang untuk self isolation secara mandiri. Oke, saya
Saya ke Dr. Agus terkait dengan proses triase yang tadi juga sudah disampaikan oleh Ibu Lia.
Triase ini menjadi.
Hal yang sangat penting karena berkaitan dengan identifikasi pasien.
Dokter, kalau misalnya dari beberapa informasi sudah beredar di mana-mana, mungkin dokter juga sudah membaca.
Ada seseorang datang ke beberapa rumah sakit, ke beberapa dokter, sampai akhirnya masih tetap dikatakan hanya mengalami infeksi tenggorokan.
Tapi kemudian orang tersebut sudah meninggal dunia karena kemudian hasil swab testnya terakhir menyatakan ia positif.
jadi virus ini masih berada di dunia
Virus ini masih baru, masih tidak dikenali.
Tapi bagaimanapun soal identifikasi awal itu sesulit apa sih dok sebenarnya?
Karena kan ada juga yang asimptomatik dan lain sebagainya.
Ya, terima kasih.
Jadi ini yang mesti dipahami juga bahwa COVID-19 ini ketika masuk ke Indonesia kasusnya masih di awal-awal.
itu kriteria menegakkan diagnosi
Itu.
Kriteria menegakkan diagnosis.
Baik itu ODP maupun PDP itu masih berbasis pada riwayat perjalanan ke luar negeri ke daerah terjangkit.
Itu masih penting.
Atas dasar itulah pemahamannya bahwa ketika Indonesia sudah menjadi negara terjangkit, kriteria tersebut mestinya berubah sejak awal lebih cepat.
tetapi perubahannya itu kan dulu terjadi belakangan
Tetapi perubahannya itu kan baru terjadi belakangan.
Bahwa kriteria diagnosis itu perubahannya berubah.
Sehingga ini juga menjadi menyulitkan bagi tenaga medis ketika melakukan penapisan pada kasus-kasus COVID yang ringan.
Yang belum ada kasus pneumonia yang tidak bisa dideteksi dengan fototorak, ketika datang hanya dengan batuk, pilek, sakit tenggorokan.
Kalau dia tidak ada riwayat perjalanan ke luar negeri, pakai kriteria yang lama, tentu dia bukan masuk kriteria PDP kalau dulu.
Tapi ketika keluar kriteria baru yang sudah dikeluarkan beberapa waktu yang lalu.
Maka kalau dia dengan keluhan seperti itu dan dia berada di wilayah terjangkit seperti Jakarta, dia sudah masuk kriteria PDP mestinya karena ada gejala ya.
Kemudian di daerah terjangkit, apalagi kalau punya riwayat kontak.
Tentunya ini menjadi salah satu masalah di dalam deteksi.

Mungkin ke depannya itu akan menjadi perbaikan bahwa semua dokter akan tahu bahwa itu sudah terjadi perubahan di dalam kriteria tersebut.
Dan itu butuh sosialisasi dari profesi-profesi.
Sudah dilakukan belum, Dok, sosialisasi itu?
Kami dari Dokter Paru Indonesia sudah melakukan sosialisasi perubahan-perubahan itu secara berkala.
Baik lewat informasi WA Group maupun juga webinar yang kita lakukan, itu kita selalu sampaikan.
Itu menjadi salah satu faktor ya kemungkinan yang bisa.

Di lain juga adalah masalah.
Yang tadi sudah disebutkan oleh Dr. Lia ya, mengenai masalah triasenya, kemudian kesiapan alat pelindung diri. Nah,
Itu juga harus dipahami betul sebagai salah satu kendala.
Mungkin tidak satu faktor, kendalanya ada beberapa faktor.
Tapi sebenarnya dok, apakah dokter kita masih bisa menangani ini semua?
insya allah dokter kita masih bisa menangani
Dokter kita masih bisa menangani.
Tetapi kalau pelonjakan kasus nanti yang begitu besar, tentunya kita ada masalah krisis sumber daya manusia ya.
Ini sudah disampaikan juga oleh IDI bahwa ke depannya kalau kasusnya akan berlebihan.
Maka akan ada kekurangan sumber daya manusia.
Baik dari tenaga paramedis, tenaga laboratorium, sampai juga tenaga dokter spesialis yang menanganinya.
Itu harus menjadi pemikiran bersama.
Perbandingan dokter dan pasien di Indonesia berapa, dok?
Perbandingan dokter dan pasien atau penduduk?
Ya kalau dilihat kan 1 banding 100.000.
Oke, dan itu masih jauh sekali ya dari oke, baik.
Dok, sebenarnya pertanyaan yang berikutnya yang kemudian mengganggu pikiran saya sebenarnya sejak beberapa hari terakhir.
Mengapa kemudian kasus kematian di Indonesia cukup tinggi, dok?
Oke, terima kasih.
Kasus kematian di Indonesia cukup tinggi, itu dari berbagai analisa itu disebabkan adalah karena deteksi kasus kita yang ada di populasi itu rendah.
Sehingga kasus yang ada itu kesannya tinggi dibanding jumlah kasusnya.
Sehingga prosentasenya menjadi tinggi.
Seperti tadi Dokter Lia sudah sampaikan di awal, bahwa di luar negeri itu screeningnya bisa sampai ratusan ribu.
Kita belum sampai sejauh itu, sehingga kita tidak bisa mendeteksi sebenarnya di populasi itu ada berapa banyak.
Itu adalah analisis dari sisi public health ya.
Nah, yang kedua tentu dilihat dari analisis dari sisi hospital base.
Ya, angka-angka kematian yang ada di rumah sakit kalau dilihat adalah kasus-kasus yang memang.
Sebagian besar itu adalah kasus yang sudah severe berat dan kemudian dengan komorbid ya.
Ya, ada yang dengan diabetes, ada yang dengan obesitas, ada yang dengan hipertensi. Nah,
Ini menjadi salah satu faktor dan harusnya pendekatan nantinya adalah orang-orang yang berisiko tinggi ini harus betul-betul melakukan.
Upaya social distancing yang benar, upaya isolasi dan mengurangi pajanan atau paparan terhadap faktor resiko.
Karena dia yang paling beresiko kalau terinfeksi untuk bisa resiko kematian.
Bagaimanapun kan sekarang pemerintah sudah memilih untuk melakukan rapid test dengan cara antibody tadi.
Baru juga dilakukan oleh beberapa rumah sakit di wilayah DKI Jakarta hari ini.
Sekalipun sudah sempat bisa dikatakan sejak 3 hari terakhir sudah dilakukan.
Apakah itu cukup sekarang atau harus ada hal yang lebih agresif lagi yang harus segera dilakukan untuk menekan kurva ini?
Dr. Agus dan Dr. Lia, nanti setelah jeda kita bahas itu tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih bersama dengan Sekjen Persi Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia melalui Skype, Ibu Lia.
Dan juga Dr. Agus Dwi Susanto, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Kita masih membahas perjalanan penanganan kasus COVID-19 di Indonesia sejak awal 2 Maret kemudian hingga saat ini sudah satu bulan berlalu.
Tapi Dr. Agus tadi juga sudah mengatakan bahwa harus segera dilakukan.
Sesuatu yang lebih cepat untuk mendiagnosa karena ketika kasus ini jumlahnya semakin meningkat.
Dikhawatirkan penanganan akan semakin berat bagi para dokter dan tenaga kesehatan.
Tapi Bu Lia, kalau misalnya kita melihat dari rumah sakit ini sekarang.
Sesiap apa untuk penanganan atau sesiap apa untuk menghadapi keadaan terburuk?
Maksud saya terburuk begini.
Saat ini sudah ada ribuan orang yang melakukan perjalanan mudik ke wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat.
Dengan fasilitas kesehatan yang Ibu Lia tadi mengatakan, kita semua juga sudah tahu mungkin tidak merata.
APD juga saat ini masih terbatas, bahkan di Jakarta saja Ibu Lia tadi mengatakan masih banyak rumah sakit besar yang APD-nya terbatas di Jakarta, apalagi di daerah.
Jadi sekarang.
Yang akan disiapkan Persi kepada anggotanya seperti apa, Ibu Lia?
Karena tidak mungkin hanya sebatas sosialisasi lagi, harus ada yang bisa lebih dilakukan.
Dan jika akan melakukan sesuatu akan bergandengan tangan mengajak siapa, Ibu Lia?
Jadi yang pertama yang saya perlu sampaikan kepada rumah sakit adalah silahkan langsung harus bergabung dengan wilayah tempat.
Artinya sudah harus bicara strategi.
Di mana ditentukan yang betul-betul akan merupakan rumah sakit rujukan dan di mana yang akan menjadi rumah sakit penyangga.
Kalau perlu didirikan rumah sakit-rumah sakit lapangan yang artinya bisa membantu rumah sakit-rumah sakit yang kalau pada saat pasiennya sudah terlalu banyak mungkin dia harus dipisahkan atau dikirim ke rumah sakit-rumah sakit darurat tersebut.
Dan kemudian yang itu adalah untuk kasus-kasus ya.
Nah, kemudian untuk pemilihan tadi, untuk kita butuh ada diagnosa yang cepat.
Sehingga kita bisa memilah mana pasien yang perlu karantina saja, mana yang perlu di rumah, atau mana yang perlu dirawat.
Karena tidak akan mungkin rumah sakit itu bisa merawat seluruh pasien yang artinya gejalanya ringan.
Tetapi dibuatlah sistem rujukan yang baik.
Artinya bagaimana sistem informasi bisa membantu.
Pada saat kondisi-kondisi perburukan pada pasien-pasien yang diisolasi di rumah misalnya.
Sebab kalau tidak begitu tidak mungkin mencukupi.
Jadi konsep berbasis wilayah ini sangat diperlukan.
Dan sekali lagi saya juga mengingatkan, ini khusus untuk kesehatan.
Di rumah sakit itu potensi penularan itu tinggi sekali.
Jadi jangan sampai justru di rumah sakit terjadi penularan.
Antara pasien ke pasien, antara dokter atau perawat ke pasien.
Atau bahkan mungkin dari pasien atau dari tenaga kesehatan ke pengunjung misalnya.
Atau ke warga lain yang sebetulnya hanya mengantar dan sebagainya.
Jadi perlu sekali alat pelindung diri.
Jadi pastikan bahwa APD itu aman atau cukup jumlahnya untuk rumah sakit-rumah sakit yang akan menangani ini.
Dan saya yakin kalau memang kasusnya banyak, mungkin tidak bisa lagi.
Yang ini tidak menerima, yang ini menerima, itu tidak bisa.
Semua rumah sakit harus siap. Semua rumah sakit harus siap.
Dan saya mohon sekali lagi kepada Bapak Gubernur di setiap wilayah.
Silahkan Anda mendata rumah sakit-rumah sakit yang ada.
Dibuat peta strateginya.
Mana yang akan ditunjuk menjadi pusat rujukan COVID-19.
Dan buatlah alternatif-alternatif kalau memang harus dibuat tempat-tempat atau tempat-tempat yang bukan rumah sakit.
Tapi harus di-set sebagai rumah sakit.
Mungkin itu saja dari saya.
Oke, baik. Berikutnya ke Dr. Agus.
Dr. Agus, sekali lagi saya ingin menegaskan sekali lagi, saya ingin memastikan sekali lagi bahwa setiap dokter bisa dan mampu betul-betul mengidentifikasi mereka yang terinfeksi COVID-19.
Ya, oke, terima kasih.
Jadi pada prinsipnya adalah dengan kondisi yang kasus semakin meningkat ini.
Maka ini diperlukan kolaborasi.
Para dokter di seluruh
Indonesia. Kalau
Awalnya ini adalah kasus yang sebagian besar ditangani oleh dokter spesialis paru.
Maka ke depannya kita harus sama-sama bergandengan dengan dokter-dokter spesialis lain yang mungkin bisa membantu di dalam penanganan itu di lapangan.
Semua dokter harus punya kapasitas yang sama.
Dan kami sudah menyampaikan itu kepada.

Masalah sumber daya manusia harus bisa ditangani bersama oleh dokter-dokter spesialis lainnya.
Dokter umum juga sebagai lini yang ke depan di dalam tata laksana.
Awal untuk penanganan COVID-19.
Ini sudah kita sampaikan juga kepada seluruh cabang di Indonesia.
Kolaborasi antar disiplin ilmu untuk menangani COVID-19 di masing-masing wilayah.
Sehingga SDM yang ada akan cukup untuk bisa membantu.
Dok, apa yang akan Anda sampaikan sekarang kepada kolega Anda?
Para dokter, katakanlah mereka yang dokter-dokter yang berjaga di UGD.
Misalnya yang menerima pasien pertama kali dengan kondisi darurat. Dokter, silakan.
Yang terpenting adalah sign of crisisnya. Kita sebagai dokter bahwa ketika kasus ini menjadi sebuah pandemi dan wabah,
Maka sense of crisis kita sebagai dokter harus mulai dilakukan bahwa apakah ini suatu COVID?
Dan itu mesti betul-betul dipastikan kalau ini COVID apa yang harus saya lakukan.
Itu sudah ada pedomannya, baik oleh profesi spesialis maupun oleh Ikatan Dokter Indonesia.
Itu yang menjadi kuncinya.
Oke, baik. Dr. Agus Dwi Susanto, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Dokter, terima kasih atas waktu Anda.
Dr. Lia Gardenia Partakusuma, Sekjen Persi. Terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Di CNN Indonesia.
Ya, kita sekarang jeda. Setelah jeda, Gunung Merapi kembali meletus mengeluarkan awan panas.
Akibat letusan muncul kolom abu setinggi 5.000 meter dari kawah gunung.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.